Tapi kan posisinya kan kayak gini kan, misalnya oke lah Pak SBY, Pak Jokowi, itu kan dalam tanda kutip satu gerbong ya sama Prabowo, setidaknya di Pilpres kemarin.
Sementara mantan presiden satu lagi nih itu kan beda.
Ibu Megawati. Megawati. Karena nggak ada siapa-siapa lagi, Kim.
Tapi Pak SBY pernah mimpi loh. Nah, itu mimpi. Naik kereta bareng sama Pak Jokowi dan sama Ibu Mega.
Lalu sama-sama, nanti kemudian Pak Jokowi turun di Solo, Pak SBY turun di Pacitan, Ibu Megawati terus ke Blitar. Solo, ya. Kan Itu ada part 2-nya. Tapi Prof.
Bisa Iya, tapi problemnya mimpi itu dipertanyakan.
Itu ada part 2-nya. Lah ya. Cuman Bang Adi belum nyampein aja.
Part 2-nya Ibu Mega balik lagi dari Blitar, menjemput Pak SBY, menjemput Pak Jokowi, kemudian balik lagi ke Hambalang.
Begitu Hambalang bangun, kenapa? Karena belum ada jalur kereta, Bang.
Nah ini kan, ya artinya ini menggambarkan memang harus kita akui bahwa komunikasinya belum cair kan Bang, antar mantan presiden ini.
Ya, mudah-mudahan ke depan bisa lebih cair sih.
Mudah-mudahan kita memang pada tingkat tertinggi semacam itu sulit kita untuk membayangkan.
Tapi saya tidak tahu ini ide dari Pak Prabowo yang kemudian disambut, sekarang kita bicarakan.
Sebuah ide yang baik, bagaimana ini bisa diimplementasikan, saya ya tentu saja hanya mereka-mereka mantan-mantan presiden ini yang akan.